Berkuah putih dan bertekstur kental.
Lengkap dengan aneka potongan daging dan jeroan sapi yang menggoyang lidah.
Kelezatan semangkuk sajian yang dihidangkan dengan kuah santan ini.
Memang telah dikenal luas di seantero negeri. Nah, tetehnya teteh.
Jadi emang suka makan soto aja karena kuah-kuahnya itu seger kalau.
Jam makan siang.
Soto, soto udah dari dulu ya makanan favorit dari kita ya emang ya.
Udah ini banget, udah biasa banget lidah kita dengan soto-soto Betawi seperti ini gitu.
Dari restoran sampai warung kaki lima menjajakan aneka varian soto Betawi.
Salah satu yang melegenda di kalangan pecinta kuliner Nusantara.
Oh ya, ini warung soto Betawi yang ada di kawasan Pasar Baru, Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Sama seperti pedagang soto kebanyakan, sedari subuh aktivitas telah dimulai.
Kami berangkat menggunakan sepeda motor ke Pasar Karanganyar, Jakarta Pusat. Numpang bentar ya, Pak.
Semua kebutuhan baik sayur sampai daging dibeli di sini.
Waduh, banyak banget ya.
Wah, sampai kenyang-kenyang tuh 35 kilo loh.
Selanjutnya kita beli daging ayam untuk diolah menjadi sate.
Sekali berbelanja, kami membutuhkan 10 kg daging ayam tanpa tulang.
Jangan lupa beli tusuk sate, tahu, lontong.
Pertama kita buat acar.
Ini merupakan campuran mentimun, wortel, dan bawang merah.
Ini keras banget dah.
Aduh, kena.
Yang gampang aja lah.
Efek masih mengantuk dan tidak berhati-hati.
Tangan saya jadi terluka teriris pisau.
Ih, sakit. Aduh.
Dalam sehari tempat ini menghabiskan 35 kg mentimun.
Kg wortel dan 5 kg cabai merah untuk acar.
Tengahnya nggak dipakai.
Kenapa dibuang, Bang?
Oh, kalau buat acar nggak?
Kalau buat makan boleh kan?
nggak ada pak
Biar ada tenaga.
Setelah dipotong-potong, masukkan gula cair dan garam untuk campuran acar.
Lanjut kita masukkan acar ke dalam belasan wadah dan letakkan di meja hidang.
Dan untuk jualan di pagi hari, saya buat terlebih dahulu kuah soto yang dicampur bumbu halus.
Seperti jahe, lengkuas, bawang merah dan putih, cabai merah, kacang mede, sampai kemiri.
Lanjut kita siapkan cabai.
Nah, setiap hari setidaknya 6 kg cabai rawit merah ludes disantap pengunjung. Awas, kena mata.
Yang ini belum?
Sendokin dulu sebelumnya.
Soalnya kan ini panas, takut nanti dia terlalu panas.

iya ibaratnya kalau mau ditaruh di atas bisa dikocok
Beginian dikasihin sendok dulu biar nggak pecah.
Iya gitu, jadi penawar lah.
Saya pikir mah cuma buat bikin kopi, sambal juga sama ya.
Jangan lupa siapkan juga kecap.
Soalnya kalau soto tidak pakai kecap, wah, ada yang kurang.
Tahap berikutnya, siapkan tomat untuk pelengkap sajian soto.
Setelah selesai, kita persiapkan menu utama kita, daging dan jeroan.
Satu, dua, tiga.
Wah, tadi kata abangnya kalau lagi rame-ramenya sehari bisa habis 50 kilo.
Ini beli 35 kilo aja udah.
Masukkan bumbu halus dan juga santan untuk kuah soto Betawi.
Santan tidak hanya membuat kuah soto menjadi lebih kental, namun juga menambah cita rasa menjadi semakin gurih.
Total terdapat 30 butir santan kelapa yang dipakai di satu kuali besar ini.
Biar gurih. Ya ini ciri khas soto Betawi dengan kuah putih dan tekstur sedikit kental.
Aduh, jadi lapar aing teh, lapar pisan euy.
Setiap hari, tempat ini bisa menghabiskan ratusan butir santan kelapa.
Di dalam kuah santan yang akan menjadi kuah soto Betawi, rebus juga daging dan aneka jeroan sapi sampai matang sempurna.
Ada usus, babat, daging, tetelan, urat kaki, sampai tulang muda.
Kompornya nyala, Bang?
Iya, panas euy.
Udah kena visa.
Kenapa nasi kompor?
Kalau sudah matang, potong kecil-kecil daging dan jeroan.
Per porsi mendapat sekitar 25 potong daging dan jeruan.
Wah, kayaknya ada satu yang terlupa.
Parunya belum saya goreng semua.
Sehari ada 15 kg paru ludes terjual.
Setelah direbus, paru akan digoreng agar terasa crispy atau renyah ketika disantap bersama kuah bersantan.
Jangan lupa berikan sedikit garam agar terasa lebih gurih ketika disantap.
Waktunya saya melayani pelanggan.
Rumah makan buka mulai pukul 8 pagi.
Sehari tempat ini bisa menghabiskan

Dan.
Porsinya di.
ya yang berapa
Ya, selamat datang, Pak.
Mau pesen yang apa? Paruh atau komplit?
Kuahnya mau kuah bening, Pak, yang ini?
Enggak kuah bening, yang santan.
Oh, yang santan, oke.
Oke, silakan, Mas.
Jujur nih, saya agak gugup ketika melayani pelanggan.
Karena ada pelanggan yang meminta ekstra paru.
Ada yang tidak mau pakai jeroan.
Dan banyak permintaan khusus lainnya.
Kalau sampai salah atau tertukar,
Wah, pelanggan bisa komplain.
Kalau yang campur.
Aduh, ini agak grogi nih saya.
Kurang lebih 4 sampai 5 potong daging.
Jangan terlalu dikit.
Karena nanti pembelinya komplain.
Tapi kalau kebanyakan.
Tidak sesuai standar.
Ini saya keringetan itu bukan kena panas doang.
Ini grogi, salah.
Setengah sama minyak.
Jangan gelembung kayak cupang, Bang.
Oke, akhirnya saya sudah terbiasa.
Eits, ada yang pesan sate.
Yuk kita bakar satenya.
Dalam sehari sekurangnya.
1000 tusuk sate kambing dan sate ayam. Aduh, nggak kebayang kalau harus
Ludes diborong pembeli.
Ini udah pakai.
Kali ini saya ikut mempersiapkan minuman.
Banyak sekali pekerjaannya.
Ini biar memudahkan.
Ini kan ada puluhan kilogram jeruk nih.
Yang dipakai tiap hari.
Kalau baru pesan terus baru diperes ya.
Kelamaan akan komplain pembeli.
Jadi diperes dulu seperti ini.
30-an kilogram jeruk setiap hari.
Memasak sudah.
Melayani pelanggan sudah.
Waktunya mengirim kepada pelanggan.
Berdiri sejak tahun 70-an, pelanggan tempat ini berasal dari beragam wilayah.
Ada yang warga setempat.
Ada juga yang dari luar kota.
Mas, tolong antar ini ke pelanggan kita di Jatinegara ya.
Ya udah, ntar minta nomornya di.
Tadi nomornya udah aku WhatsAppin, tinggal telepon aja ke kantor atau ke
Kamu kantor sama takut telepon ya.
Oke, aku antar ya.
Kalau pengiriman kali ini.
Tidak terlalu jauh, sekitar 10 km.
Dengan waktu tempuh sekitar
Oh, sudah 30 menit saya belum.
Saya so tahu.
Cuman buka peta sebentar.
Harusnya saya nganterin ke kawasan Jatinegara.
Ini kenapa saya malah ke arah
Di peta tadi saya cek 30 menit.
Ini udah 40 menit lebih nih.
Aduh, udah agak dingin dikit.
Ibu Ajeng ya?
Kesasar muter. Ya, makasih ya, Bu.
Meski harga soto yang dikirim lebih mahal.
Tapi rasa yang nikmat menjadi alasan.
Pelanggan rela merogoh kocek lebih dalam.
Iya, karena saya kerja sih.
Jadinya nggak sempat buat makan ke sana.
Karena saya tahu soto ini enak.
Jadinya saya lebih milih delivery aja sih.
Lebih mempersingkat waktu.
Akhirnya saya bisa beristirahat hari ini.
Yang sedari pagi sudah saya masak.
Jeroan sapinya.

Kalau tadi masaknya kita nggak lama,
Jadinya tuh bakal amis.
Nah, karena masaknya udah lama,
Terus pakai rempah-rempah juga, ini nggak sama sekali.
Pakai nasi biar kenyang.
Oke, bukan Rian Fernando.
Kalau makannya tidak nambah,
Coba ini iganya.
Kita tes ya, iganya empuk atau enggak ya.
Wah, enak banget, Pak.
Dalam sehari tempat ini bisa meraup.
Iya, per hari.
Menjaga kualitas makanan.
Agar semakin banyak pelanggan.
Dan harus siap bangun sejak pagi menjelang.
Sampai matahari terbenam. Termasuk pintar.
Bila harga bahan pokok tengah melejit tajam.
Waktu cabe, ya lumayan juga ya.
Karena biasa satu hari.
Cabai 30.000.
Kemarin 100 ribu lebih.
Kerasa juga sehari belanja cabai 6 kilo.
Hanya untuk cabai dong jadi 700 ribu.
Gimana? Ada yang tertarik menjadi pengusaha?
Atau mau jadi penikmatnya saja?
Apa saja boleh kok.
Tapi kalau tengah menyantap soto Betawi,
Jumlah porsinya diatur ya, karena jeroan.
Dan kuah santannya memiliki kolesterol.
Dan kandungan kalori yang tinggi.
Fernando, Dwi Agung Yuljarto, Jakarta.